Tumben lu gak nganter.
Dia mau ke rumahnya Angga.
Kamu kaget apa nggak denger?
Lu tega ngelihat cewek jalan kaki sendirian?
Apa kata bapak lu?
Kalau lu ngeliat cewek jalan kaki sendirian.
Kakak Tisna capek.
Yang bener, Kakak.
Wah, Tati gue seneng banget dengernya.
Katanya kue buatan lu laku keras.
Lakunya biasa aja, Pok.
Nggak laku keras.
Pak Mumun mau pesan?
Mau nanya satu toplesnya berapa?
Lu butuh orang kagak?
Buat bantuin nyetak nyetakin kue.
Saya udah ada yang bantuin, Pak.
Jamilah anaknya Babe Naim.
Duit saya.
Iya lupa.
Pak.
Kak Tisna udah beres.
Neng Rika mau kerja.
Ya. Bukan, Kakak.
Rika mau ke
Rumah teman. Temen kerja.
Apa teman tapi mesra?
Kakak Tisna maunya.
Apa aja deh yang penting.
Temen tapi mesra.
Bang, istri sendiri mau ditabrak.
Apa yang mau nabrak? Nih, gua mau ngasih kunci.
Dah, mau ngojek lagi ya.
Bang, nih ada uang 300.000 hasil jualan kue.
Itu buat beli mixer baru.
Cepetan ya bang, tadi mau bikin kue, pesanannya banyak.
Pak Sopian, ojek, Pak.
Saya dari dalam buru-buru supaya kagak telat.
Ini udah nemplok di jok, kamunya diem aja.
Sabar, Pak. Saya nyalain dulu.
Nah, gitu. Berangkat, Pak.
Neng Rika, saya teh penasaran sama nama temen Neng Rika yang mau ditengokin.
Oh, namanya teh ada aja.
Kenapa berhenti, Kakak?
Udah ah, gak usah dibahas.
Kalau kakak nggak mau bahas ya nggak apa-apa.
Tapi bisa nggak motornya dijalanin?
Kagak, mau ke pasar beli mixer yang baru buat si Tati. Kan baru dapat bayaran dari emak.
Wah, berarti ntar Mila dibayar dong.
Ya iyalah, masa ya iya dong, kan Jamilah bukan Jamidong.
Saya dari rumah Pak Sopian ngebut biar gak terlambat. Udah sampai pangkalan Pak Sopian gak turun-turun.
Sebelum turun, tadi saya berdoa dulu. Semoga saya selamat sampai tujuan selanjutnya.
Sekarang saya boleh turun.
Terima kasih ya, Kakak.
Tumben lu gak nganter. Dia mau ke rumahnya Angga.
Kamu kaget apa nggak denger?
Lu tega ngelihat cewek jalan kaki sendirian?
Apa kata bapak lu kalau lu ngelihat cewek jalan kaki sendirian?
Bapak saya diantar.
Ya udah lu anter.
Nih lo pisahin kuningnya. Terus habis itu lo mentegain loyangnya.
Sebelum gua nerusin, gua mau nanya sama lu, Tat. Kapan gua dibayar? Kan lo udah dapat uang dari emak.
Lo kan udah bantuin 15 toples. Berarti nih 30.000.
Kok sedikit banget?
Gue gak mau.
Ya udah kalau nggak mau.
Kok diambil lagi?
Katanya tadi nggak mau.
Sekarang jadi mau.
Tat, masa cuma segini sih? Tambahin lagi dong.
Ya udah, kalau lu nggak mau nambahin, gue nggak mau bantuin lagi.
Yaudah kalau nggak mau bantuin pulang aja.
Jadi lu ngusir gua.
Tadi katanya nggak mau bantuin. Kalau nggak mau bantuin ya pulang aja.
Terus kenapa Kakak Tisna berhenti di sini?
Kenal Pok Tati?
Yang jual kue.
Mau beli kue?
Mau beli kue apaan?
Kastengel sama Putri Salju.
Kalau kastengel sama kue putri salju.
Enakan juga bikinan saya.
Kastengel sama kue putri salju bikinan saya segede gini.
Nih, abang beliin mixer barunya.
Si Jamila ke mana?
Kok yang ditanyain Jamila?
Ya kan lo ada di depan mata abang.
Di depan muka kali, Bang.
Kalau di depan mata nih.
Mila duit dong.
Sama Mila. Tapi kan Mila.
Bahannya. Gue juga kagak punya duit. Kan Babe bisa nagih duit kontrakan, Be. Ngajarin aja lu.
Emang lo kagak capek kerja sendiri? Makanya abang bantuin. Ya kenapa tadi
Jamila disuruh pulang? Dia yang minta pulang. Kok nggak nyala, Bang?
Perasaan baru gua beli nih alat.